Pemerintah Jawa Barat mengadakan simulasi pemberian vaksin tahap awal di Depok, Jawa Barat pada Kamis siang.
Uji coba yang dilakukan di Puskesmas Tapos Depok ini mulai dari simulasi pendaftaran, proses pemberian vaksin, hingga tahap akhir pasca pemberian vaksin. Ini uangnya sekalian ini ya. Nggak apa-apa,
Dalam simulasi, untuk satu orang membutuhkan waktu layanan minimal 45 menit, karena pasca disuntik, penerima vaksin harus menunggu 30 menit untuk antisipasi reaksi langsung.
Ditargetkan vaksin tahap pertama nanti akan diuji cobakan pertama kali pada 20% warga Kota Depok sebagai kota penyumbang kasus COVID-19 tertinggi di Indonesia.
Kami tadi melakukan simulasi karena begini, kami ingin tahu pertama apakah jumlah.
Puskesmas yang ada di Depok dan Jawa Barat ini cukup? Jangan-jangan tidak cukup.
Kalau tidak cukup berarti gedung serbaguna, gor bulu tangkis, ya semua harus kita sulap menjadi tempat pemaksinan, kira-kira begitu.
Sementara itu, selain tengah membuat vaksin merah putih, pemerintah juga telah memesan vaksin di antaranya Sinovac, Sinopharm, CanSino, dan AstraZeneca.
Vaksin dari luar negeri ini.
Sedang dalam tahap uji klinis ketiga atau tahap terakhir sebelum disertifikasi oleh BPOM.
Pemerintah akan menyiapkan regulasi mengenai sasaran imunisasi prioritas tahun depan. Adik-adik kita yang sekolah di
Pemerintah sudah mengeluarkan Perpres terkait dengan pembelian vaksin dan sekarang sedang disiapkan Permenkesnya.
Jadi tanpa Permenkes ini metode pembeliannya perlu dibuatkan regulasi.
Agar tepat sasaran, tepat jumlah, kemudian juga bisa mengakses kepada kelompok-kelompok prioritas yang diprioritaskan untuk mendapatkan di akhir tahun ini.
Kemudian juga perencanaan master plan roadmap sampai tahun 2021 dan 2025.
Hingga saat ini, pemerintah masih melakukan finalisasi untuk menetapkan daerah mana yang menjadi prioritas untuk mendapatkan.
Selama masa tunggu finalisasi penetapan, daerah diminta untuk tidak mengeluarkan pengumuman secara sepihak.